Komisi Nasional Hak Azazi Manusia resmi menyerahkan rekomendasi terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Salah satu poin rekomendasi menyebutkan terjadi extrajudicial killing yang dipicu pelecehan seksual terhadap Putri Candrawathi di Magelang.
Bagaimana kepolisian menindaklanjuti rekomendasi Komnas HAM dan mengungkap penyebab pembunuhan Brigadir Yosua?
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik.
Selamat sore Pak Tovan.
Dan kami juga masih menunggu bergabungnya pakar hukum pidana sekaligus penasihat Kapolri Khairul Huda.
Saya mau ke Pak Tovan dulu. Pak Tovan, salah satu poin rekomendasi Komnas HAM adalah terjadi extrajudicial killing yang berlatar belakang pelecehan seksual di Magelang.
Apakah kemudian Komnas HAM menemukan fakta memang terjadi pelecehan, Pak Taufan?
Saya kira harus diklarifikasi yang dimaksud itulah dugaan.
Dugaan berdasarkan keterangan dari PC.
Dan juga beberapa ADC dan pembantu rumah tangganya.
Makanya kita sebut sebagai dugaan.
Kemudian didalami dugaan itu oleh beberapa psikolog.
Dan kelihatan ada konsistensi di dalam pembuatan keterangan.
Nah, karena itu rekomendasi Komnas HAM sebetulnya untuk mendalami dugaan pelecehan atau kekerasan seksual itu.
Kita meminta supaya didatangkan tim independen.
Tidak lagi beranjak dari pihak yang selama ini atau tim selama ini menangani ya.
Karena itu ketangkap sebagai bagian dari Ibu Pece. Kan.
Saksi-saksi itu juga bagian dari dia kan.
Pembantu rumah tangganya, ajudannya, dan lain-lain.
Karena itu kita berharap bahwa ini harus didalami lagi.
Sebagai dugaan itu dia perlu didalami.
Apakah benar seperti itu?
Pendalaman itu kita dorong untuk dilakukan oleh satu lembaga.
Resmi yang kredibel.
Sebagai contoh misalnya ya.
Kita tadi sampaikan juga waktu diskusi internal.
Ya bisa saja misalnya menggunakan RSCM atau lembaga-lembaga lain.
Yang kredibel dan bisa melakukan pendalaman penelusuran.
Sebab bukti bukti lain itu tidak ditemukan lagi.
Karena itu satu-satunya cara adalah pendekatan dengan mendatangkan ahli.
Sehingga jadi terang benderang apakah dugaan itu memang valid atau tidak.
Oke, tapi seberapa penting sebetulnya Pak Taufan bagi tim sus untuk bisa mengungkap soal pelecehan seksual ini?
Karena kan keluarga almarhum Brigadir Yosua merasa bahwa hak azazi dari korban ini tercerai berai begitu.
Karena belum ada pembuktiannya.
Terjadinya pelecehan seksual yang dilakukan oleh Brigadir Yosua kepada Putri Candrawati.
Keterangan dari PC bukan pelecehan seksual.
Jadi harus clear itu.
Dan kalau tidak didalami untuk dicari kepastian apakah itu terjadi atau tidak.
Maka kasus ini akan terus menjadi, ya dalam bahasa lain ya,
Poin yang untuk dipakai saling merendahkan orang lain.
Jadi satu pihak misalnya Ibu Pece dianggap ada orang yang suka berbohong misalnya.
Pihak lain, orang menganggap bahwa almarhum Joshua adalah satu pelaku kejahatan.
Itu satu-satunya cara adalah dibuktikan itu.
Jadi tidak bisa dibiarkan begitu saja.
Yang kedua, pembuktian itu secara ilmiah atau saintifik itu penting juga untuk memastikan ya keadilan bagi para pihak.
Termasuk kepada Ibu Pece, selain tadi kepada saudara Joshua kan.
Kalau memang misalnya nanti ternyata tidak terbukti, maka nama baik dari almarhum Joshua harus dipulihkan.
Dan itu menjadi tanggung jawab kepolisian.

Kalau ternyata itu salah tadi ya saya katakan, itu akan menjadi faktor pemberat bagi Ibu Pece. Jadi secara fair harus dibuka.
Membuktikan dugaan yang tadi disebutkan oleh komisioner Komnas HAM ketika konferensi pers tadi. Kebetulan saya setelah konferensi pers yang pertama saya harus berangkat ke bandara untuk menuju Medan. Jadi tadi saya tidak ikut dalam.
Memang berpandangan ataupun meyakini terjadi kekerasan seksual terhadap Putri Candrawathi yang memicu terjadinya pembunuhan, begitu ya? Karena Anda harusnya paham apa kata dugaan. Kecuali kalau digunakan pasti itu baru. Oke, jadi masih dugaan ya? Itu artinya, ya. Lah iya kan ditulis dugaan itu jelas-jelas itu dugaan. Tidak ada yang memastikan itu. Makanya kita bilang dugaan ini harus dicari kepastiannya.
Apa? Pendekatan saintifik.
Karena barang bukti-barang bukti lain kita tanyain, misalnya kita cari dengan penyidik.
Tidak ditemukan karena sudah dibersihkan, sudah segala macam ya.
Karena itu satu-satunya cara adalah didalami dengan menggunakan instrumen keahlian.
Banyak ahli-ahli di Indonesia ini yang bisa melakukan pendalaman.
Karena punya pengalaman.
Misalnya untuk memeriksa, mendalami keterangan seseorang yang mengklaim dirinya.
Mengklaim dia sebagai korban kekerasan seksual.
Apakah klaimnya itu benar atau tidak, mereka yang akan bisa mendalami.
Nanti apa pun hasilnya itu akan menjadi patokan bagi keadilan untuk para pihak.
Kalau tadi saya katakan.
Kalau ternyata tidak benar, maka adalah kewajiban dari negara ini untuk memulihkan nama baik saudara Joshua dan keluarganya.
Atau sebaliknya juga bagi Ibu Pece.
Nanti saya akan menggali lebih dalam soal ahli begitu ya.
Karena sekali lagi karena korbannya sudah meninggal dunia.
Ataupun yang diduga sudah meninggal dunia, Brigadir Yosua.
Sementara banyak juga bukti buktinya yang sudah dihilangkan.
Jadi kesaksian ahli ataupun keterangan ahli bisa membuktikan, bisa melakukan pendalaman.
Jika betul-betul terjadi kekerasan seksual.
Begitu ya, Pak Tovan.
Nanti saya akan tanya ke salah satu ahli pidana yang sedang kita tunggu untuk bergabung.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik.
Serta Guru Besar Hukum Pidana FH Unsoed, Prof. Hibnu Nugroho.
Selamat sore, Mbak.
Oke, saya mau langsung ke Anda.
Tadi kita sudah bahas soal rekomendasinya Komnas HAM.
Bahwa salah satu poin rekomendasinya ini ada extrajudicial killing.
Yang berlatar belakang kekerasan seksual.
Dugaan kekerasan seksual.
Prof Ibnu, apakah kemudian tim sus mestinya bisa mengungkap motif atau membuktikan adanya kekerasan seksual?
Yang dilakukan almarhum Yosua kepada Putri Candrawati ini?
Ya, karena ini sebagai bentuk laporan Bu Putri.
Laporan itu hendaknya juga diikuti dengan bukti awal.
Sehingga bukti awal ini menjadikan seorang penyidik Bareskrim.
Untuk menindaklanjuti dari keterangan pelapor.
Ini yang diinginkan.
Oleh karena itu bukti awal itu banyak, Mbak.
Apalagi terhadap kekerasan seksual itu bisa kaitannya suatu perbuatan yang merendahkan diri.
Perbuatan yang terkait dengan apa namanya itu pelecehan.
Perbuatan terkait dengan gerakan tubuh, mata, kemudian suara, keterangan.
Banyak hal sebetulnya kalau kita melihat definisi tentang kekerasan seksual di dalam undang-undang kekerasan seksual.
Nah, ini yang harusnya dikembangkan oleh Barreskrim.
Bukti awal ini seperti apa?
Karena bukti awal terkait kekerasan seksual itu juga pintu masuk terhadap motif yang sekarang ini sebagai apa ya, tanda petik penyebab motif adanya suatu tindak pidana pembunuhan.
Sehingga hal yang tidak mudah sebetulnya terhadap pembuktian ini dan dibutuhkan adanya suatu kebebasan bagi pelapor, bukti-bukti apa.
Jadi jangan sampai menutup-nutupi.
Jangan sampai ada suatu malu karena ini suatu bukti hukum, begitu Mbak.
Prof Ibnu, tadi Pak Taufan mengatakan bahwa dugaannya ada.
Komnas HAM menduga ada kekerasan seksual.
Tapi sulit bagi Komnas HAM untuk bisa betul betul membuktikan karena sekali lagi ini kan korbannya sudah meninggal dunia.
Kemudian bukti buktinya juga sudah dikaburkan begitu ya.
Tapi ada caranya.
Melalui pendekatan saintifik.
Pendalaman oleh para ahli.
Seberapa signifikan nanti bisa membuka betul-betul terjadinya kekerasan seksual ini, Prof Ibnu?
Dengan keterangan-keterangan ahli, pendalaman ahli ini di persidangan?
Apalagi rekomendasi Komnas HAM sudah seperti itu.
Rekomendasi Komnas HAM itu suatu bukti loh, Mbak.
Walaupun memang pro justisia, tapi bagian dari bukti awal.
Ini yang harus dikembangkan.
Jadi suatu langkah maju lagi.
Kalau memang yang bersangkutan ada suatu ketakutan.
kalau memang yang bersangkutan ada suatu ketakutan
Dari Komnas HAM itu suatu yang akurat.
Tinggal mengembangkan dari proses hukum yang ada menjadi suatu bukti.
Di era sekarang namanya pembuktian tidak ada yang sulit.
Apalagi terkait dengan teknologi forensik.
Teknologi-teknologi kaitannya forensik, gestur dan sebagainya.
Ini suatu langkah maju.
Dan kita apresiasi sekali Komnas HAM sampai menentukan itu.
Sehingga selama ini yang ditakutkan.
Yang diragukan adanya suatu dugaan seksual seperti apa?
Jadi ada suatu cerita yang utuh.
Ada suatu perbuatan motif.
Dan apa penyebabnya motif yang dilakukan.
Ini Mbak, ini suatu yang episode yang kedua saya kira.
Yang harus dikembangkan oleh Barreskrim terhadap permasalahan seperti ini.
Tidak mudah, tidak ada yang sulit.
Lokusnya sudah jelas, orangnya sudah jelas.
Seapapun kesulitan obskur.
Di dalam Magelang.
Pasti meninggalkan jejak.
Nah, sekarang tinggal bagaimana kondisi TKP di Magelang betul-betul diamankan.
Setitik apa pun dalam ilmu kriminalistik itu pasti bicara sebagai bukti awal.
Ada suatu tindak pidana.
Oke, saya mau ke Pak Tovan lagi.
Pak Tovan, ini bagaimana kemudian kalau nanti motif soal kekerasan seksual ini tidak bisa dibuktikan oleh penyidik begitu ya di persidangan?
Apakah ini menjadi salah satu poin pelanggaran hak azazi?
Yang akan menjadi catatan dari Komnas HAM?
Ya kalau mereka tidak bisa membuktikan apa pun, ya serahkan nanti hakim di pengadilan yang akan memutuskan.
Kan pasti kalau disidangkan nanti itu, kita harus juga ya memberikan punya imajinasi.
Pasti saudara FS akan ditanya oleh jaksa maupun hakim.
Kenapa Anda membunuh Joshua?
Dia pasti jawab, ada kekerasan seksual terhadap istri saya.
Istrinya akan menjawab yang sama.
Saksi lain yang itu merupakan bagian dari lingkarannya.
Fs dan istrinya ini juga akan menjawab yang sama.
Makanya menurut saya pendalaman itu jauh lebih objektif.
Daripada nanti di persidangan itu hanya mengandalkan keterangan keterangan mereka.
Yang mereka itu semua satu.
FS istrinya satu klaster.
Yang tiga lagi pembantunya yang juga satu klaster.
Jadi sebetulnya peluang untuk kemudian.
Didapatkan satu kesimpulan yang objektif itu justru kita mengundang ahli.
Ahli itu yang membantu atau dengan pendalaman pendalaman lain ya.
Tapi seobjektif mungkin.
Nanti kalau hasilnya misalnya ternyata tidak ditemukan dugaan itu.
Itu akan menjadi jalan untuk merehabilitasi nama dari almarhum Joshua dan keluarganya.
Sekaligus menjadi pemberat bagi Pc.
Ya, sekarang dikenakan atau disangkakan pasal 340.
Atau sebaliknya kan begitu.
Kalau ternyata itu benar.
Maka Ibu Pc ini tentu akan mendapatkan pertimbangan hakim.
Pengenaan pasal 340-nya sebagai seorang korban.
Itu kan pertimbangan.
Kan gitu.
Ini menjadi pertaruhan menurut Pak Tovan tadi.
Kalau misalnya penyidik tidak bisa membuktikan motifnya itu di persidangan.
Tapi penyidik daripada bergantung pada keterangan-keterangan PC ataupun FS.
Dan juga para pembantunya itu.
Lebih baik melakukan pendalaman-pendalaman.
Karena kan ini semuanya satu klaster ya.
FS, PC, Kuat Ma'ruf, RE dan juga RR.
Mereka semuanya berada dalam satu klaster.
Bagaimana kemudian penyidik bisa melakukan pendalaman itu, Pak Hipnu?
Saya kira tidak ada yang sulit.
Di sana kan sudah ada juga.
Km.
Sudah ada RR.
Kemudian ada pembantu rumah tangga.
Ini akan dibuka.
Karena pertama kali terkait dengan suatu bukti awal itu.
Bukti yang ditemukan di dalam TKP yang bersangkutan.
Saya kok agak sedikit ada berpikiran ya.
Karena Pak FS sama Bu PC masih bersikukuh berarti ada pelecehan seksual.
Kan gitu kan.
Dan ini memang menjadi suatu apa ya?
Apakah sebagai tadi Pak Damaris sepakat?
Bisa menjadi pemberat.
Bisa menjadi peringan.
Karena ada suatu sebab.
Kan itu loh.
Oleh karena itu kalau ini betul terjadi.
Bisa mengungkap paling tidak ada faktor memperingan dari yang bersangkutan Pak FS maupun yang lain.
Tapi kalau tidak.
Nama baik Joshua.
Jadi ada dua.
Tapi saya melihatnya gini, Pak.
Selama ini saya lihat Pak FS sama Bu Pece.
Tetap bersikukuh sebagai itu.
Karena sebagai apa ya?
Untuk paling tidak memperingan.
Dari suatu perbuatan dilakukan.
Sebab apa pun yang dilakukan oleh Barreskrim kalau sampai belum mengungkap.
Pasti nanti di persidangan itu akan disampaikan.
Pertanyaannya, apakah kita menunggu dulu dari hasil pemeriksaan di persidangan?
Apakah sekarang Bareskrim melakukan suatu pemeriksaan dugaan seksual?
Ini tinggal dua pilihan, Mbak.
Karena apa pun yang terjadi, motif pasti diberikan di persidangan nanti.
Pasti ditanyakan oleh pihak penuntut umum.
Pihak hakim maupun advokat yang lain.
Ada dua pandangan.
Bisa setelah perkara itu dilakukan.
Baru pelecehan seksual.
Atau sekarang kita Barreskrim melakukan sehingga ada peristiwa bersama-sama.
Sebagai penyebab adanya suatu tindak pidana pembunuhan itu.
Jadi itu kuncinya nanti di pembuktiannya ya.
Pembukaan motif itu akan ada di persidangan.
Bagaimana kemudian Komnas HAM mengawal proses rekomendasi ini?
Betul-betul dijalankan ataupun ditindaklanjuti oleh tim sus.
Kemudian persidangan bisa berjalan fair trial.
Karena sekali lagi kalau motifnya kekerasan seksual ini tidak bisa dibuktikan.
Ini potensi unfair trial sangat tinggi, Pak Taufan.
Ya, satu sisi.
Setelah ini nanti akan ada laporan yang.
Ranah rekomendasinya agak sedikit berbeda.
Diserahkan kepada presiden dan DPR RI.
Jadi artinya akan ada dua lembaga di atas kepolisian Republik Indonesia ini.
Yang juga akan ikut melakukan pengawasan.
Berdasarkan poin-poin yang direkomendasikan oleh Komnas HAM.
Nah, yang kedua, Komnas HAM sendiri tetap juga akan melakukan pengawasan.
Di dalam proses persidangan itu.
Dalam kelanjutannya kami tentu juga akan tetap berkoordinasi.
Baik dengan pihak kepolisian Republik Indonesia.
Maupun dengan pemerintah dalam hal ini.
Yang selalu diwakilkan oleh Bapak Menko Polhukam.
Oke, artinya pengawasannya selain dari Komnas HAM.
Juga DPR dan juga Presiden melalui Menko Polhukam akan tetap mengawal.
Supaya ini menjadi fair trial begitu ya di persidangan, Pak Taufan ya.
Ya, dan tentu saja yang selama ini yang bukan lembaga resmi.
Ada media, ada pengacara keluarga, dan lain-lain.
Yang saya kira itu juga membantu sebetulnya.
Selama.
2 bulan terakhir ini.
Kalau itu tidak ada kan sebetulnya kasus ini bisa sulit sekali dibongkar.
Tapi tekanan dari publik dan media saya kira itu juga ikut membantu.
Selain lembaga lembaga formal seperti Komnas HAM.
Kompolnas, LPSK misalnya menjalankan fungsi fungsinya itu.
Jadi marilah sama-sama kita kawal semua ini.
Oke, Prof Ibnu, tadi Pak Taufan sudah mengungkapkan komitmennya.
Bahwa setelah ini akan ada rekomendasi juga yang diserahkan kepada presiden.
Dan juga kepada.
DPR dan tetap dikawal nanti oleh Komnas HAM.
Sampai ke proses persidangan supaya berjalan fair trial.
Tapi saya ingin tanya Prof Hipnu.
Apakah rekomendasi yang disampaikan oleh Komnas HAM ini
Akan betul-betul ditindaklanjuti oleh tim sus?
Menurut saya iya.
Karena ini perkara yang mendapat atensi masyarakat.
Perkara yang mendapat perhatian semua pihak.
Apalagi terhadap pimpinan negara.
Karena sebagai keterbukaan suatu informasi.
Komnas HAM sebagai suplai data.
Suplai sumber awal.
Suplai bahan awal.
Yang harus ditindaklanjuti.
Apakah itu menyangkut ada nilai bukti atau tidak?
Tapi adalah bagian dari suplai bukti awal.
Yang harus ditindaklanjuti.
Saya berpikir gini, Mbak.
Nanti terkait bukti tadi ya.
Bukti yang terkait pelecehan itu.
Menentukan nanti di saat persidangan.
Di persidangan akan dibuka semua kan.
Apa yang disampaikan di persidangan itu sebagai bukti.
Apalagi yang disampaikan mempunyai nilai yang kuat.
Bukti yang di persidangan itulah.
Yang akhirnya mungkin bisa membuka.
Motif terjadi kasus yang bersangkutan.
Jadi ada dua alternatif sebetulnya.
Saat sekarang memang kalau kesulitan.
Atau menunggu di persidangan.
Biar semua membuka suatu informasi.
Dari bukti yang disampaikan di persidangan itu mempunyai nilai.
Itu masih bisa ya Pak ya? Siap. Ya.
Karena semua yang disampaikan di persidangan itu disumpah.
Sesuai dengan apa yang ia lihat.
Ia lihat dan ia alami.
Dengan demikian yang dilihat.
Yang dialami yang mungkin ketakutan ketika sekarang akan menyampaikan suatu peristiwa.
Di persidangan nanti akan terbuka.
Inilah yang mungkin saya kira ada suatu taktik pengungkapan.
Hanya tunggu timing.
Sekarang atau nanti di persidangan menunggu.
Pihak-pihak untuk menyampaikan secara terbuka. Oke, artinya pembukaan.
Motif tadi ataupun bukti-bukti masih bisa dilakukan ketika persidangan berjalan.
Begitu ya Prof Ibnu ya?
Kita tunggu nanti bagaimana langkah cepat dari tim Sus Polri.
Untuk menindaklanjuti rekomendasi dari Komnas HAM.
Dan sekali lagi, apakah kemudian tim sus bisa membuka motif pembunuhan Brigadir Yosua?
Apakah betul-betul ada kekerasan seksual yang menimpa Putri Candrawati?
Yang dilakukan oleh almarhum Brigadir Yosua.
Karena itu menyangkut soal hak azazi dari semua pihak.
Ataupun hak asasinya almarhum Brigadir Yosua.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil.
Tindak lanjut dari tim sus Polri.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ahmad Taufan Damani, Ketua Komnas HAM.
Guru Besar Hukum Pidana FH Unsud.
Sehat selalu Prof Ibnu dan juga Pak Taufan.
Selamat sore Pak Tovan.
Ya, terima kasih Mas Ibnu.